Udara sejuk, suasana asri, ditambah jaraknya yang tak jauh dari ibu kota.
Membuat kawasan Sentul menjadi lokasi favorit bagi penggemar trekking yang ada di Jakarta dan sekitarnya.
Pastikan fisik Anda dalam kondisi prima.
Sebab dengan kondisi medan yang berbukit, perjalanan menjelajah kawasan Sentul ini akan cukup menguras tenaga.
Olahraganya dapet, pemandangan indahnya juga dapet banget.
Itu dua alasan utama kenapa trekking di kawasan Sentul ini menjadi tren.
Dan juga menjadi salah satu kegiatan luar ruangan favorit, terutama di masa pandemi.
Tapi bagi Anda yang baru ingin mencoba kegiatan ini, tak perlu khawatir.
Karena kini banyak tersedia jasa guide atau pemandu aktivitas trekking yang siap membantu.
Beragam pilihan rute trekking juga dapat dipilih sesuai dengan kemampuan fisik dari peserta.
Salah satu unsur olahraganya ini nih, kita harus ngelewatin jalan menanjak ya.
Cukup nguras tenaga lah.
Salah seorang pemandu lepas untuk aktivitas trekking di kawasan Sentul adalah Muhammad Ridwan.
Kehilangan pekerjaan di akhir tahun 2019 lalu.
Menjadi salah satu pemicu bagi pria asli Sentul kelahiran 26 tahun yang lalu ini.
Untuk terjun sebagai pemandu lepas.
Hobinya melakukan aktivitas trekking ditambah seluk-beluk kawasan Sentul yang dikenalnya dengan baik. Mantap.
Menjadi modal utama bagi Ridwan.
Kita cari spot yang begitu ideal, yang begitu bagus.
Yang belum kejamah sama orang-orang lain gitu.
Contohnya pakai guide itu satu, di perjalanan itu nggak akan pernah tersesat.
Kebanyakan kalau naik gunung sendirian, bivak sendirian tuh.
Ngerinya kesesat, kesesat itu sulit.
Selain menggunakan jasa pemandu lepas, pilihan lainnya adalah trekking dengan menggunakan pemandu dari Biro Perjalanan Wisata.
Salah satu pionir biro perjalanan wisata trekking di Sentul adalah ID Guides yang sudah beroperasi sejak tahun 2009.
Meski harus membayar biaya yang sedikit lebih mahal bila dibandingkan pemandu lepas.
tapi peserta mendapatkan fasilitas yang lebih luas dan lebih baik untuk menjaga kemampuan trekking di sentul
Jarang, para pemandu di ID Guides ini juga kerap memberikan informasi tambahan di rute trekking yang dilewati.
Ini diambil satu-satu.
Jadi nanti digabung 100 biji ini.
Ini ditanam sama warga.
Dan untuk kenyamanan dan keamanan peserta, satu pemandu dari ID Guides maksimal menangani 3 peserta.
Memiliki total 32 orang pemandu, ID Guides juga memberlakukan sistem seleksi dan membagi
Tingkatan berdasarkan kemampuan dari si pemandu.
Jadi pemandu di ID Guides itu memang di training secara profesional.
Mulai dari hard skill, dari cara memandui dan segala macam, hingga first aid gitu.
Dan mereka semua certified.
Berarti kalau kita udah tahu dia semuanya ada first aid training.
Udah training, kita sendiri kalau pakai ID Guides lebih percaya diri kan.
Lebih aman merasanya.
Rata-rata pemandu lepas maupun biro perjalanan wisata untuk aktivitas trekking di Sentul.
Menggunakan media sosial sebagai sarana promosi.
Rentang harganya berkisar di angka 150 hingga 500 ribuan per orang.
Tergantung rute dan paket perjalanan yang dipilih.
Semuanya tinggal disesuaikan dengan keinginan dan kemampuan Anda.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Sentul, Jawa Barat.